Sengketa perbatasan Indonesia dengan Malaysia membuat nama Dusun Camar Bulan.
Desa Temajuk, Kecamatan Paloh, Kabupaten Sambas, kian terangkat ke publik.
Saat ini sengketa itu sudah mereda, walaupun persoalan sengketa ini masih status quo.
Artinya belum benar-benar terselesaikan.
Desa terluar dan terdepan di garis batas NKRI dengan Malaysia ini pun kini banyak dikunjungi.
Pemerintah Indonesia pun gencar membangun infrastruktur di Dusun Camar Bulan, Desa Temajuk.
Untuk menguatkan kembali perekonomian dari sektor pariwisata ini,
Badan Nasional Pengelola Perbatasan BNPP memberikan modal motivasi.
Berupa pelatihan pengembangan kapasitas UMKM dan pelaku wisata.
Beragam fasilitas sudah dimiliki seperti homestay, villa, resort, serta lokasi pemancingan.
Desa Temajuk itu selalu bikin saya rindu.
Udah saya anggap seperti kampung saya sendiri ya, karena udah 7 kali sesering itu saya datang.
Pertama karena masyarakatnya sangat ramah, welcome sama wisatawan.
Terus saya juga menikmati alam, view alam seperti pantai yang ada di Temajuk itu ada dua model.
Dari kota Pontianak, perjalanan ke Dusun Camar Bulan, Desa Temajuk ditempuh selama 12 jam.
Setelah lelah dalam perjalanan panjang melewati hutan hujan tropis Kalimantan.
Pengunjung bisa menemukan beragam penginapan sesuai dengan isi kantong.
Yang lengkap fasilitas bisa mengunjungi Resort Camar Bulan.
Namun di desa ini, jaringan telepon seluler yang belum tersedia serta jaringan listrik yang hanya menyala saat malam hari.
Saat ini Resort Camar Bulan menerapkan konsep yang minimalis dan berkearifan lokal.
Salah satu ikoniknya adalah rumah terbalik.
Ide awal pertama kali saya ke Temajuk,
Karena awalnya saya lihat pemandangan di Temajuk sangat indah.
Otomatis Pantai Temajuk ini punya potensi untuk dijadikan tempat wisata.
Dari situlah saya mulai berpikir untuk bangun wisata buatan, seperti rumah terbalik.
Untuk menggenjot sektor pariwisata di Dusun Camar Bulan perlu adanya dukungan pemerintah berkolaborasi dengan investor, pemodal, serta masyarakat dari berbagai elemen.
Tujuannya untuk sama-sama berkontribusi memajukan Dusun Camar Bulan.
Sebagai beranda terdepan Indonesia.